Curah hujan yang tinggi membuat sejumlah lokasi di wilayah di Kabupaten Garut
Jawa Barat kembali mengalami banjir bandang.
Dan untuk mencegah jatuhnya korban jiwa, Bupati Garut menetapkan Garut siaga satu bencana.
Apa kira-kira antisipasi untuk mencegah bencana longsor dan tanah bergerak di sana?
Banjir bandang Sungai Cisarua di Desa Hanjuang, Kecamatan Bungbulang, Kabupaten Garut,
Pada 9 November lalu menerjang jembatan dan rumah warga.
Beruntung tidak ada korban jiwa seperti banjir sebelumnya yang menewaskan 16 jiwa.
Menurut salah satu warga, banjir datang tiba-tiba.
Ambil sama yang punyanya silahkan, jangankan rumah walaupun nyawa juga gitu kalau sudah waktunya ya seperti itu. Makanya saya menyelamatkan aja gitu, menyelamatkan keluarga, anak istri, saya lari keluar dari sini masuk benteng sana ke belakang waktu itu pas kejadian. Banjir juga menyebabkan
Jembatan putus hingga truk pengangkut sembako tidak dapat melintas.
Jembatan darurat dari bambu yang dibuat secara swadaya oleh warga hanya dapat membantu pengguna sepeda motor.
Bupati Garut yang meninjau sejumlah lokasi bencana segera mengambil langkah cepat.
Dengan membuat 7 jembatan di 7 titik bencana.
selain itu empat puluh lima jembatan di tujuh titik bencana
Rumah warga yang berada di lokasi rawan tanah bergerak juga akan segera direlokasi. Nah, kita akan coba untuk dilakukan relokasi ke satu tempat lah. Tapi saat ini mereka masih tinggal di Masih tinggal di situ.
Tapi karena BMKG menginstruksikan supaya waspada, kita kan sudah waspada sekarang ini, siaga satu. Siaga satu untuk. Maka untuk akan segera Ya. Karena hujan yang sekarang ini masih kecil. Peringatan waspada dari Badan Meteorologi, Klimatologi, Geofisika atau BMKG.
Tentang kondisi curah hujan yang akan terus meningkat hingga Januari 2017.
Membuat Bupati Garut menetapkan siaga satu bencana.
Warga yang tinggal di lokasi rawan bencana diimbau mencari tempat yang aman saat hujan turun.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Garut diharapkan segera memiliki pemetaan daerah rawan banjir bandang.
Agar tidak kembali jatuh korban jiwa.
badan penanggulangan bencana diharapkan segera mencari tempat yang aman saat hujan turun
Mendung dan gerimis, dan ini dalam 3 hari terakhir saya memantau kondisi di Garut.
Hampir setiap hari kondisi cuaca seperti ini dan bahkan eskalasi hujan kadang cukup meningkat, cukup deras.
Dan ini yang kemudian senada dengan apa yang disampaikan oleh BMKG terkait dengan kondisi cuaca di Kabupaten Garut.
Yang sudah disampaikan ke pemerintah Kabupaten Garut bahwa kondisi cuaca dalam status waspada.
Sesuai yang disampaikan BMKG.
Dan terkait dengan kondisi ini, pemerintah Kabupaten Garut, Bupati Garut sudah mengambil langkah cepat dengan
Menetapkan status darurat bencana atau siaga satu bencana.
Dan terkait dengan status ini tentunya ada hal-hal langkah teknis yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Garut.
Yang pertama berkaitan dengan mengidentifikasi atau mendata daerah-daerah yang rawan.
dan juga banjir bandang
mengingat beberapa hal yang terjadi di kabupaten garut bupati garut sudah mengambil langkah cepat dengan menetapkan status darurat bencana atau siaga satu bencana
Beberapa waktu yang lalu, belum lama Garut mengalami banjir bandang yang cukup dahsyat dan mengakibatkan 16 orang korban jiwa.
Dan selain itu hari Rabu kemarin juga terjadi banjir bandang yang cukup menghancurkan jembatan dan juga rumah-rumah warga. Beruntung pada banjir bandang Rabu kemarin.
Tidak mengakibatkan korban jiwa.
Tetapi ini menjadi mengingatkan warga masyarakat, mengingatkan pemerintah Kabupaten Garut untuk
Selalu waspada terkait dengan adanya ancaman yaitu banjir bandang dan tanah longsor.
Mengingat di kawasan geografis Kabupaten Garut ini merupakan dataran pegunungan yang kondisinya cukup labil.
Dan beberapa hari yang lalu longsor yang hari Rabu ini kemudian mengakibatkan sejumlah akses jalan di wilayah Garut Selatan.
Ada lebih dari 25 titik jalan yang kemudian tertutup tanah longsor.
Tetapi pemerintah Kabupaten Garut sudah melakukan.

Normalisasi jalan dan saat ini sudah berangsur pulih.
Tetapi ada sekitar 7 jembatan yang kemudian Bupati Garut juga sudah mengambil langkah cepat.
Untuk membuat jembatan darurat dan juga membuat jembatan permanen.
Ada sebanyak
Selain itu ada 45 kepala keluarga yang ada di Kecamatan Bungbulang.
Yang kondisinya sangat rawan karena berada pada lokasi tanah bergerak.
Dan ini rencananya pada pekan depan akan segera dilakukan.
Rencana relokasi untuk mengantisipasi.
Jangan sampai ada korban jiwa terkait dengan musim bencana yang diprediksi akan.
Kondisi curah hujan akan sampai pada bulan Januari.
Baik, Robi, menjadi harapan kita semua semoga tidak ada korban jiwa.
Dan tidak ada lagi banjir bandang susulan begitu ya.
Terima kasih atas laporan Anda, Roby Sofwan.
Amin langsung dari Garut, Jawa Barat.